Kita ke informasi lainnya, tim Densus 88 menangkap dua terduga teroris di dua tempat berbeda di Cirebon, Jawa Barat.
Keduanya diduga terkait dengan kasus teroris di Tambun, Bekasi.
Tim Densus 88 anti teror melakukan penangkapan terhadap dua orang di wilayah Cirebon, Jawa Barat pada Kamis siang.
Keduanya berinisial H dan S.
H ditangkap di Desa Jemaras Kidul, Kecamatan Klangenan, Kabupaten Cirebon.
Sementara S ditangkap di wilayah Kota Cirebon.
Penangkapan kedua orang tersebut terkait penangkapan terhadap terduga teroris di Tambun, Bekasi beberapa hari lalu.
Usai penangkapan, tim Densus 88 langsung melakukan penggeledahan di rumah terduga hingga Kamis petang.
Salah satu rumah terduga yang berada di Desa Jemaras Kidul yang ditempati seseorang terduga berinisial S.
Yang juga merupakan rumah J, seorang terduga teroris yang sebelumnya ditangkap dalam kasus teror bom di Thamrin beberapa tahun lalu.
Dari hasil penangkapan kita lakukan tentu sesuai standar melakukan penggeledahan.
Penggeledahan ini adalah rumah kontrakannya saudara G yang sudah tertangkap pada saat pelaku bom Thamrin.
Sekarang masih dalam tahanan.
Oleh karena itu tadi dilakukan penggeledahan supaya meyakinkan bahwa rumah tersebut apa isinya dan jangan sampai membahayakan masyarakat.
Supaya masyarakat betul-betul harus dalam keadaan aman.
Penangkapan ini mengejutkan warga.
Mereka pun memadati sekitar rumah yang ditempati terduga teroris.